Kita ke informasi yang tengah menjadi sorotan di dalam negeri.
Video seorang guru SMK di Purwokerto yang menampar muridnya beredar di media sosial.
Guru yang bernama Lukmas Setiadi ini berharap para orang tua dari anak-anak tersebut bisa mengerti alasannya menghukum murid-muridnya secara keras.
Dalam video yang viral di sosial media ini, terlihat seorang guru SMK Kesatrian Purwokerto, Jawa Tengah mengelus kepala siswanya di dalam ruang kelas.
Setelah beberapa kali elusan, guru tersebut kemudian menampar muridnya dengan keras.
Video ini kemudian menjadi viral setelah menyebar luas di beberapa grup WhatsApp serta di beberapa akun media sosial seperti Instagram.
Wakil Kepala Sekolah Inayah Romawati mengatakan pihak sekolah telah memanggil guru serta siswanya untuk mengklarifikasi kasus tersebut.
Adapun alasan guru menampar muridnya karena siswa itu sering membolos dan tidak mengerjakan tugas sekolah.
Pihak sekolah sudah mengklarifikasi kejadian ini ke pihak keluarga siswa.
Dan kasus ini sudah selesai.
Jadi ada kejadian mengawali dan itu adalah sebuah pembelajaran buat kami.
Gurunya sudah kita panggil, kemudian sudah kita konfirmasi, kita klarifikasi, anaknya juga sudah kita panggil, dan itu adalah sedang proses pembinaan.
Tak lama setelah video tersebut beredar, muncul video klarifikasi dari guru tersebut pada Kamis 19 April lalu.
Lukman Setiadi membenarkan bahwa dirinya adalah guru yang memukul murid dalam video tersebut.
Ia meminta maaf.
Atas hukuman yang dia berikan.
Ya, sejak viral di media sosial, kasus guru SMK Purwokerto menampar muridnya langsung menarik perhatian netizen.
Rata-rata menyayangkan tindak kekerasan sang guru, meski ada pula yang menilainya sebagai bentuk pembelajaran.
Kita akan lihat beberapa pendapat dari warganet berikut ini.
Netizen Nadia Ferdi 31 berpendapat.
Bagaimanapun, kekerasan tidak patut dibenarkan.
Apalagi di lingkungan pendidikan.
Menurutnya, anak korban kekerasan akan semakin dendam.
Kita lihat ke komentar selanjutnya.
Ada pula Amiral Farizi yang berkomentar,
Jika murid tidak mengikuti peraturan atau tugas dari guru, sebaiknya sanksi sesuai standar operasional prosedur sekolah.
Sekolah juga bisa memanggil orang tua karena tidak seharusnya ada kontak fisik antara guru dan juga murid.
Hal serupa juga disampaikan pemilik akun Instagram Rike.
Koto berikut ini.
Dalam kekerasan, dalam bentuk apa pun tidak dibenarkan dalam mendidik, apalagi oleh guru.
Kalau tidak punya kesabaran, Rike menilai tidak usah menjadi guru.
Masih banyak guru lain yang ikhlas mendidik agar anak bangsa jadi lebih baik dan bukan malah jadi anak yang terganggu mental dan juga menyimpan dendam.
Komentar berbeda tapi disampaikan oleh netizen Sundari_W.
Ia meminta netizen.
Jangan hanya menyalahkan guru karena tidak mungkin ada asap kalau tidak ada api.
Sundari berpendapat tidak mudah jadi guru.
Apalagi anak zaman sekarang tidak punya sopan santun atau rasa hormat kepada guru.
Sundari juga mengingatkan kasus guru meninggal atau celaka karena ulah murid.
Yang terakhir, kita lihat komentar dari Dewi Sintiani.
Di mana netizen yang juga seorang guru mengaku malu melihat adegan yang viral ini.
Menurutnya, tidak sepantasnya guru berperilaku yang tidak mencerminkan akhlak yang baik.
Menegur anak didik bisa dilakukan dengan cara lain dan tanpa kekerasan.
Dewi juga menutup komentarnya dengan,
Saya sangat malu dengan sosok guru seperti ini.
Itu dia beberapa komentar dari netizen dan kini kita bergeser.